Ada wacana sekarang, kenapa sih kapal-kapal ini dalam konteks itu penegakan hukum.
Tangkap, dirampas, dan itu menjadi milik negara.
Itu bisa diberikan ke nelayan.
Meskipun kita kemarin juga mempertanyakan siapa nelayannya.
Kalau kapalnya ini gede mas ukurannya, itu apakah mungkin misalnya nelayan kita ini bisa mengoperasikan?
Karena ada juga kapal yang sekali operasi aja itu butuh biaya 5 miliar.
Nah, ini yang kita khawatirkan kalau kemudian ini nggak benar-benar kita pastikan soal.
Hu-nya ini siapa, kemudian nelayan ini justru akan jatuh juga ke oligarki.
Anda lihat daripada dibakar, ditenggelamkan, lebih baik dilelang atau diberikan kepada nelayan.
Opsinya bisa memang bisa nelayan, kemudian bisa ke badan riset, bisa diberikan ke KPK.
Bisa diberikan ke Polri, bisa juga untuk Angkatan Laut.
Saya kasih kesempatan Bu Miftah sebelum Pak Ota.
Jadi kita kan kupas tuntas.
Lewat isu ini kita belajar bernegara.
Perikanan kita diatur lewat Undang-Undang Nomor 45 Tahun 2009.
Artinya sudah 10
Tahun undang-undang ini.
Di pasal 76A, dia di pasal 76 ada dua opsi.
Bagi yang melakukan pelanggaran pidana perikanan, dua opsinya.
Yang pertama dirampas negara.
Ketika dia dirampas negara oleh keputusan ketua pengadilan.
Negara udah rampas, suka-suka negara.
Negara mau kasih untuk nelayan atau kelompok nelayan, boleh.
Negara mau kasih untuk teman-teman.
Dari sarjana-sarjana perikanan yang kurang kapal boleh.
Dia teman-teman kurang kapal nggak untuk riset?
Daripada dia ditenggelamkan.
Ini adalah para sarjana perikanan dan kelautan kita.
Yang kedua, negara yang opsi kedua boleh memusnahkan.
Itu yang tadi logik yang dipakai Bang Ota, senior kita.
Bagian dari penegakan
Tapi selama ini karena media sosial nggak tahu kita undang-undang ini gitu loh.
Bahwa sekarang nih, yang sudah inkrah selama 5 tahun itu ada 70.
Dari 72 itu hanya 45 yang bisa dipakai.
Layak dipakai. Masih bisa.
Sisanya udah nggak jelas, Bud.
Oke, dari 45 kita bedah lagi.
Ada 2000 gross ton di Aceh.
Itu mau dimusnahkan.
Itu berapa miliar harganya?
Jadi menurut Anda lebih baik seperti apa?
Hasil rakor dengan Menko Maritim, Ibu Menteri Keuangan, dengan Pak Jaksa Agung.
Itu sudah domainnya Menkeu.
Dan ada pembicaraan.
Bahwa itu dijadikan rumah sakit terapung.
Yang diperlukan oleh masyarakat pesisir kita, pulau-pulau terluar kita.
Jadi maksud saya.
Wisata bahari.
Mesti melihatnya tuh nggak kecil gitu.
Nelayan sendiri katanya bisa dipakai lagi.
Untuk melaut.
Jadi gini juga.
Kemudian kalau dilelang.
Sudah ada ternyata permennya, Pak.
Permen tahun 2020.
Pasal Permen tahun 2022.
Mas Pak Cicit bahwa.
Kalau dia itu sudah.
Jadi kalau dia dilelang.
Ini menarik loh.
Kalau dia dilelang.
Kan orang bilang nanti ditadah lagi itu di belakang itu.
Seolah-olah nelayan kita ini bisa di setel.
Oleh mafia.
Permennya sudah mengatakan bahwa.
Kalau kapal itu sudah pernah melakukan pelanggaran illegal fishing.
Maka dia tidak bisa mendapatkan siup dan sipi.
Artinya dia tidak bisa lagi menjadi kapal perikanan.
Ini dilelang ya jadi kapal angkut.
Ya, jadi kapal tol laut dan sebagainya.
Dengan segala yang ada ini.
Kita mesti lebih cerdas melihatnya.
Saya mau buka dulu pernyataan Bu Susi soal lelang melelang ini.
Sebelum nanti Pak Ota akan menanggapi.
Boleh ditampilkan apa sih kata Bu Susi soal lelang melelang?
Yang katanya mau di ya galakan lagi ke depan ini.
Kita akan lihat.
Nah, ini dia nih.
Tidak untuk dilelang.
Apalagi lelang rendah sekali.
Kita mengajukan peninjauan ulang.
Itu nggak dilakukan lah.
Kalau dilakukan semua seperti itu.
Seperti itu tuh maksudnya seperti Suzone Miftah tadi.
Akan dijual lagi kepada orang yang pemiliknya di awal.
Kan permennya sudah ada.
Saya ada persamaan tapi ada sedikit beda.
Banyak beda juga.
Soal informasi saja yang tidak sama saya kira.
Jadi yang pertama adalah yang dijilid pertama dulu bahwa tidak semuanya juga dimusnahkan.
Misalnya kapal Silversea 2 itu memang dari awal itu untuk diperuntukkan untuk kepentingan publik.
Lalu Fu Yuan Yu yang di Kupang.
Kemudian kapal STS 50.
Yang di Sabang juga.
Itu akan dimanfaatkan juga untuk kepentingan kepentingan publik.
Tapi sebetulnya memang tinggal ada diperbaiki lalu kemudian bisa dioperasikan.
Jadi tidak semua.
Tapi kenapa Bu Susi sangat anti dengan pelelangan ini, Pak?
Nah, ini lain lagi soal pelelangan.
Ada dua yang saya mau komentari.
Yang pertama adalah soal penghibahan pada nelayan.
Ada kasus yang 2017 diadili di PN Medan.
Itu adalah kapal dari Thailand.
Kemudian putusannya menarik.
Putusannya adalah dirampas oleh negara dan diberikan kepada nelayan.
Dalam pertimbangan hukum dari Hakim Pengadilan Negeri Medan itu khawatir itu jatuh lagi ke tangan pemiliknya.
apa yang terjadi tahun dua ribu sembilan belas
Dan ternyata kapal yang sama itu dipakai oleh pelaku IUUF Malaysia.
Jadi yang diberikan ke nelayan.
Tiba-tiba jatuh ke tangan pelaku IUF di Malaysia.
Ini bukan susun, memang terbukti.
Ada kasus seperti itu. Itu baru satu kasus sebentar. Itu baru satu kasus.
Dan sekarang apa terjadi?
Jadi hakimnya pertimbangannya lain lagi.
Sekarang dimusnahkan kapal itu.
Kapal yang dulu asalnya Thailand sekarang digunakan oleh warga negara Malaysia pelaku IUUF.
Jadi saya mau katakan, bukan saya tidak setuju.
Hati-hati untuk memberikan kapal itu.
Hibah karena apa?
Karena alat tangkap yang digunakan oleh kapal Vietnam.
kapal vietnam contohnya
Itu berarti itu tidak ramah lingkungan.
Yang kedua, pengoperasiannya itu cukup mahal.
Jadi nelayan itu kan biasanya yang di bawah.

70 GT bahkan 100 GT yang Vietnam. Sebentar, sebelum ke Mbak Susan, sebentar aja sedikit. Seperti Ya.
Artinya itulah tugas KKP.
Kita ada PSDKP.
Tadi sudah dibilang, inspektorat nelayan.
Taruh di kapal itu.
Pengawas perikanan memastikan.
Kita nelayan kita tuh juga.
Kita gini loh, kan kata Bang Napi kan kejahatan kalau ada kesempatan.
Kalau pengawasannya baik, gak akan pindah tuh kapal.
Satgas 115 masih.
Menurut saya, Bang, mohon maaf.
Dengan segala hormat saya.
Ada semesta kapal di lautan kita.
Itu satu yang kayak gitu.
Terus kita katakan semua nelayan kita akan menjadi bagian dari mafia.
Nelayan ini mesti dibangkitkan energinya, semangat positifnya.
Dia tuh bisa naik kelas, oke kapalnya.
Tidak satu, Bang.
Itu hanya salah satu yang.
Kita diarak kepada diskusi tentang perikanan tangkap.
Dalam arahan dari Pak Presiden kepada Menteri Kelautan Edi Prabowo.
Sepertinya the second season of the government ini akan lebih fokus kepada budidaya.
Emang banyak hal yang perlu dibicarakan.
Tapi ini menjadi persoalan yang juga cukup penting.
Dan akan dibicarakan di Kupas Tuntas edisi kali ini, Bung Miftah.
Kita sudah kupas tuntas.
Kalau saya masih banyak yang belum dikupas.
Kita lakukan.
Di mana kesalahannya supaya tidak terulang lagi.
tapi ada pikiran lain juga loh mas
Lain juga loh, Mas. Mbak Susan, Mbak Susan.
saya kasih kesempatan
Nelayan memang butuhkah kapal-kapal itu dihibahkan, dilelang, atau memang
Pertama memang unsur kehati-hatian itu penting.
Gitu ya, karena memang bukan satu dua kasus tadi disampaikan oleh Pak Ota.
Kita tidak membicarakan ini nelayan.
Karena juga definisinya juga jadi abu-abu.
Karena ada nelayan yang besar, ada nelayan yang kecil dalam diskusi ini. Gitu.
Dan itu tidak representasi nelayan tradisional Indonesia.
Yang permasalahan kita adalah ketika dia dihibahkan, belajar dari tahun 2020.
Ketika ada 5 kapal yang dihibahkan ke salah satu universitas.
Salah satunya adalah IPB yang hari ini mangkrak loh di Pontianak.
Karena biaya perawatannya besar sekali. Gitu.
Artinya Anda lebih setuju yang mana?
Artinya memang kalau dalam konteks dimusnahkan, negara ini harus berpikir secara.
Melampaui ya, bukan hanya penenggelaman.
Banyak opsi lain yang sebenarnya bisa diambil.
Karena di dalam undang-undang itu disebutkan memang dimusnahkan.
Termnya tidak harus penenggelaman.
Ada juga mungkin dipreteli.
Itu salah satu opsi gitu ya, pilihan yang bisa diambil.
Yang saya tadi menyinggung karena Pak Miftah menyampaikan. Jangan
salah satunya adalah budidaya

dan di bangun lagi

Saya juga mengirimkan pesan sebenarnya kepada
Kawan-kawan, budidaya juga harus berhati-hati.
Jangan sampai konteksnya adalah ekstensifikasi.
Biasanya adalah perluasan budidaya.
Karena konteksnya ini adalah harus berhati-hati. Ini menarik nih.
Gitu ya. Karena
Oke, permasalahan budidaya pasti akan penting juga.
Dan akan kita bahas juga nanti di segmen berikutnya.
Sinyal penting gitu ya.
Perikanan tangkap tetap menjadi hal yang kita dorong.
Artinya kalau memang mau berbicara.
Produksi. Baik.
Baik, kita bicara produksi.
Transformasi perikanan seperti apa yang PED punya hari ini?
Itu yang kami tunggu.
Oke, kita akan tunggu lagi.
Kita akan break dulu.
Kami akan jawab itu di segmen berikutnya.
Tetap bersama kami.
Kontroversial mengenai alat tangkap tadi Mbak Susan.
Sudah sempat sempat singgung soal pukat-pukat harimau.
Saya mau kasih kesempatan Mbak Lulu dulu.
Ada yang ingin ditambahkan soal tadi kapal-kapal?
Ya, soal pemanfaatan kapal yang disita.
Sebenarnya kan banyak opsi ya.
Selain itu mungkin dihibahkan kepada nelayan.
Tetapi itu pun juga mesti hati-hati nelayan siapa.
Dan kemudian dilihat juga ukuran kapalnya dan seterusnya.
Bisa badan riset, bisa juga diberikan untuk kapal patroli dan lain sebagainya.
Sebenarnya ada pemikiran juga, ini kita lagi diskusi kecil aja.
Kenapa misalkan kalau udah disita ini kan bisa dikelola oleh negara.
Sebenarnya kapal-kapal ini.
Apalagi kemudian ada temuan bahwa ada kapal yang sampai 2000 JT. JT di Aceh.
Itu kan besar sekali.
Ya kan tidak ada larangan juga misalnya untuk pemerintah bisa bikin.
Katakanlah semacam kayak badan usaha misalnya BUMN.
Untuk perikanan tangkap.
Memanfaatkan semua kapal yang disita itu dan manfaatnya itu bisa dikelola. Wah, ini benar nih.
Untuk kemanfaatan sebesar besarnya oleh negara.
Dan mereka operasinya di mana?
Jadi taruh yang jauh, selain itu bisnis juga kemudian ada konteks. Ini brilian.
Lingkungan hidupnya yang mesti kejaga dan juga untuk kedaulatan.
Jadi tidak haram dilelang, tidak haram dimanfaatkan lagi.
untuk hal hal yang lebih positif gitu ya
Jadi penjaga kedaulatan negara kita.
wilayah kita wilayah kita taruh dia di sini
Nah, ini adik-adik STM yang baru.
Diputuskan oleh pemerintahan jilid satu.
Yang lima kapal termasuk yang namanya 2200 GT Silversea.
Itu tidak ditenggelamkan, itu dimanfaatkan untuk kepentingan publik.
Salah satunya apa yang diusulkan oleh Mbak Lulu tadi.